Apa yang disampaikan Presiden juga kita juga sudah kaji lebih dalam dan tidak ada sesuatu yang luar biasa saya pikir.
Dan kami tetap menghimbau kepada kader Gerindra seluruh Indonesia untuk tetap mengencangkan barisan dan bekerja seperti biasa.